Sejak dulu hingga kini, Pancasila adalah dasar negara Indonesia sebagai pemersatu bangsa.
Pancasila merupakan perwujudan rasa cinta kepada tanah air yang harus diterapkan di kehidupan sehari-hari.
Dengan saling menghargai, bergotong royong, dan bermusyawarah, mari membangun bangsa.
Karena kita Indonesia, kita Pancasila.